Kita ke informasi lain, anggota Exco PSSI Arya Sinulingga membantah informasi mengenai FIFA.
Telah menunjuk Peru untuk menggantikan posisi Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Menurut Arya, hingga saat ini pihaknya masih belum menerima surat resmi.
Mengenai pembatalan Indonesia menjadi tuan rumah ataupun pembatalan drawing.
Hal itu diungkapkan Arya dalam acara Political Show beberapa saat lalu.
Bang Arya, ini pernyataannya Pak Yesayas, apakah kemudian itu benar bahwa memang FIFA sudah mengirimkan surat?
Dan hasilnya pembatalan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia dan itu dipindahkan ke Peru.
Saya pastikan salah.
Karena surat untuk drawing aja pembatalannya belum dikirim ke kita.
Dan sampai tadi pun, sesungguhnya pun FIFA itu tim teknisnya sekitar 20-30 orang itu.
Masih menginspeksi lapangan-lapangan stadion.
Nah, itu kuncinya situ.
Jadi kalau dikatakan bahwa udah batal gitu ya, ada suratnya.
Ya itu pasti mereka udah mundur semua itu, pulang semua, pulang kampung.
Ini masih.
Berarti ada opsi di Singapura pertandingannya ya?
Kalau diopsikan ke Singapura kayaknya susah, Bang.
Karena itu kan pengajuan tuan rumah itu kan sejak awal dia.
Khusus pertandingan Israel.
Nah, iya, maksudnya sejak awal.
Dan kita pun harus lobby lagi nih Singapura.
Apakah Singapura mau nggak jadi tuan rumah? Ini kan artinya ada lagi lobby antar negara.
Artinya opsi itu sudah tertutup ya?
Bukan, saya nggak mau bilang tertutup.
Semua opsi harus dibuka.
Semua opsi harus dibuka.
Apa pun itu harus dibuka opsi.
Namanya belum putus kok.
Gitu ya, kecuali udah putus nggak boleh.
Itu boleh kita, tapi segala cara kita akan lakukan lobby-lobby.
Tapi yang pasti saya bisa pastikan bahwa apalagi kalau dikatakan ke Peru.
Saya juga nggak tahu ya, Peru ini kan 2019 kemarin gagal jadi tuan rumah.
Piala Dunia 17, 17. Saya nggak tahu.
Tapi kalau misalnya ke sana, ya kita nggak tahu karena kemungkinan semua ada.
Tapi kalau dikatakan surat tadi, saya pastikan itu enggak.
Tapi kalau bilang nantinya bakal tuh, kalau nanti kan nantilah.
Kita ngomongin depan-depan aja dulu.
Kalau nanti kemudian terbuka kemungkinan pindah ke Peru juga bisa saja.
Bisa itu kan urusan FIFA, bukan urusan kita gitu.
Bukan urusan kita lagi.
Tapi yang pasti adalah sampai hari ini suratnya FIFA itu belum ada.
Drawing aja belum.